Sistem integrasi pembayaran satu kali untuk ruas tol Cikopo Palimanan atau Cipali mulai diberlakukan hari ini.
Semua kendaraan yang melintas di gerbang tol Cikopo bisa terus melanjutkan perjalanan tanpa melakukan pembayaran.
Transaksi akan dilakukan di gerbang tol tujuan.
Sistem integrasi di ruas tol Cikopo Palimanan diberlakukan mulai pukul 6 pagi tadi.
Pengendara yang masuk melalui gerbang tol Cikarang di ruas tol Jakarta Cikampek bisa melakukan pembayaran di gerbang tol Palimanan di ruas tol Cipali.
Sistem integrasi ini diberlakukan mengingat di gerbang tol Cikopo kerap terjadi kemacetan pada masa mudik atau libur panjang.
Dengan integrasi ini, pengendara akan melakukan perjalanan dari gerbang tol Cikarang Utama menuju gerbang tol Palimanan sepanjang lebih dari 200 km.
Sistem integrasi di Jalan Tol Cipali dipastikan tidak hanya berlaku pada masa mudik Lebaran, tapi selamanya.
Sementara itu, kantor yang berada di sekitar gerbang tol akan dialihfungsikan menjadi kantor PJR dan kantor kontraktor.